Harga bahan kebutuhan pokok di Pasar Tradisional Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Merangkak naik pada Kamis pagi.
Harga ayam potong berukuran kecil naik dari Rp23.000 menjadi Rp27.000 per ekor.
Sedangkan yang berukuran besar naik dari Rp35.000 menjadi Rp40.000 per ekor.
Hal serupa terjadi di pasar tradisional Cilacap, Jawa Tengah.
Harga daging ayam yang sebelumnya Rp28.000 kini naik mencapai Rp32.000 per kilogram.
Dalam sepekan, harga daging ayam mengalami kenaikan hingga Rp7.000 per kilogram.
Sementara itu, harga daging ayam kampung mencapai Rp60.000 per kilogram.
Para pedagang menduga kurangnya pasokan menjadi salah satu alasan kenaikan harga.
sehingga dikira ini adalah hal yang tidak terjadi
Tingginya permintaan menjelang hari Natal dan Tahun Baru.
Adapun harga komoditas lain seperti beras juga mengalami kenaikan di Kota Pasuruan, Jawa Timur menjelang hari Natal dan Tahun Baru.
Harga beras berkualitas medium per 25 kg saat ini naik menjadi Rp275.000 dari sebelumnya Rp240.000.
Sementara itu harga beras dengan kualitas super per 25 kg Rp245.000.
Sekarang naik menjadi Rp270.000.
Menurut sejumlah pedagang, kenaikan harga beras terjadi karena gagal panen akibat cuaca buruk.
Tim Liputan CNN Indonesia.